Sementara itu, Pasar Bunga Rawabelong, Jakarta Barat menjadi sasaran calon gubernur nomor urut 3 Anies Baswedan.
Dalam kampanyenya pada Rabu pagi.
Selain belusukan ke pasar bunga terbesar se-Asia Tenggara itu.
Ia berkeliling dan juga berdialog dengan warga Kebun Jeruk, Jakarta Barat.
Dalam kunjungan tersebut Anies menyayangkan minimnya minat pembeli.
Karena itu ia berencana menggalakkan kembali festival bunga di kawasan tersebut.
Selain itu, Anies menyoroti masalah pelayanan BPJS.
Dan penyelewengan lahan, fasilitas sosial, serta fasilitas umum.
Bekerja sama dengan mantan Komisioner KPK Bambang Wijoyanto dan Adnan Pandu Praja.
Yang merancang perbaikan tata kelola Jakarta dalam rangka memberantas korupsi.
Kami malah justru berjanji membuat semua informasi-informasi.
Menyangkut tata ruang itu ada di HP.
Jadi HP ini memiliki informasi tentang rencana pembangunan.
Tentang rencana-rencana alokasi anggaran.
Termasuk tentang aset-aset yang
Ada di wilayah kita.
Salah satu problem kenapa pemerintahan itu tidak optimal dalam bekerja.
Itu karena pengawasannya rendah.